CNN Indonesia mendapat puluhan rekaman CCTV yang menunjukkan rekaman perjalanan dan aktivitas sejumlah pihak yang diduga terkait dalam kasus tewasnya Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat alias Brigadir J pada Jumat 8 Juli 2000.
Dalam rekaman CCTV, Brigadir Yosua terakhir terlihat ketika ia meninggalkan rumah pribadi Irjen Polisi Ferdy Sambo sekitar pukul 5 sore.
Rekaman CCTV dimulai dari Kota Magelang, Jawa Tengah.
Pada 8 Juli 2022, rombongan terdiri dari tiga mobil.
Masing-masing mobil patwal lintas, MPV hitam dengan plat B1MAH dan mobil SUV hitam dengan nomor polisi L1973ZX yang membawa rombongan Putri Candrawathi dan Brigadir Yosua.
Rombongan tertangkap kamera CCTV pada jam 14.
Saat itu, mobil sempat berhenti di rest area kilometer 86B Tol Cipali.
Pada jam 14.03, terlihat Brigadir Yosua mengenakan baju berwarna putih keluar dari mobil SUV warna hitam dengan nomor plat L1973ZX menuju toilet.
3 menit berikutnya, rombongan mulai bergerak meninggalkan lokasi.
Area menuju arah ke Jakarta.
Saat masuk Jakarta, iring-iringan kendaraan terekam CCTV saat melintas di JPO Mampang Prapatan dan Madrasah Sa'adatud Darain.
Sementara dari rekaman CCTV di rumah pribadi Ferdy Sambo di Jalan Saguling 3, real time CCTV pada jam 15.
Detik, tampak Ferdy Sambo memasuki rumah dengan pakaian seragam dinasnya.
tampak verdi sambo memasuki rumah dengan pakaian seragam dinasnya
Detik, tampak anggota nakes yang akan melakukan tes PCR masuk ke dalam rumah Ferdy Sambo.
Kemudian, pada jam 15 lebih 40 menit 47 detik, mobil MPV hitam yang digunakan Putri Candrawathi juga tiba di rumah Jalan Saguling 3.
Jam 15.41 menit 29 detik waktu Indonesia Barat, merekam Putri Candrawathi masuk ke dalam rumah.
Mengenakan sweater hijau dipadukan celana legging hitam.
Diikuti aktivitas ajudan memasukkan barang-barang ke dalam rumah tersebut.
Brigadir Yosua Hutabarat yang memakai kaos putih dan celana jeans biru ikut masuk ke dalam rumah.
Kemudian, terlihat Putri Candrawathi melakukan tes swab PCR di teras rumah.
Hingga jam 15 lewat 49 menit dan 05 detik, di rumah ini masih terekam aktivitas yang dilakukan Brigadir Yosua.
Seperti memasukkan koper serta pakaian ke dalam rumah pribadi Sambo dan Putri.
CCTV juga merekam Brigadir Yosua dan Bharada Richard Eliezer ikut melakukan tes PCR.
Hingga keduanya terlihat keluar dari dalam rumah Sambo.
pada jam tujuh belas sembilan belas di rumah putri chandrawati berada di rumah putri chandrawati
Putri Candrawathi dengan busana yang sama berjalan keluar menuju mobil MPV hitam.
Pada jam 17.10 menit 3 detik, tampak Ferdy Sambo keluar dari dalam rumah menuju ke mobil SUV hitam.
Kembali ke rekaman CCTV.
CCTV di Kompleks Duren 3 merekam mobil SUV hitam yang ditumpangi Ferdy Sambo dikawal motor patwal.
Melewati Jalan Duren 3 Barat, arah ke rumah dinasnya,
yang kini dikawal
Disebut sebagai tempat kejadian perkara di mana Brigadir Yosua tewas.
Di antara waktu inilah, sekitar jam 17 lebih 6 menit hingga sebelum jam 17.
Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat diduga dieksekusi Bharada Richard Eliezer.
Atas perintah atasannya, Irjen Ferdy Sambo.
Pada jam 17.23 menit 18 detik,
Tampak Putri Candrawathi datang kembali ke rumah pribadinya di Jalan Saguling 3.
Namun, Putri datang memakai busana yang berbeda dari sebelumnya.
Ia datang memakai set baju piyama dengan celana pendek berwarna hijau.
Mulai saat itu, CCTV di kediaman pribadi Sambo dan Putri Chandrawati.
Sudah tidak pernah merekam kehadiran sosok Brigadir Yosua.
Pada jam 18.33 menit 36 detik.
CCTV merekam mobil dinas Avanza Satreskrim Jakarta Selatan.
Melintas di Jalan Duren 3 Utara 1 arah ke TKP.
Selain itu, ada pula mobil Pajero Provos diikuti ambulans,
Melintas di Jalan Duren 3 Utara, mengarah keluar.
selain itu ada pula mobil pajero provos diikuti ambulans
dan mobil grand vitara provos diikuti ambulans
Serta mobil Grand Vitara Provos mulai memasuki area Rumah Sakit Polri.
Rombongan mobil yang salah satunya diduga membawa jasad Brigadir Nofriansyah Hutabarat.
mulai masuk area parkir Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Saat masih hidup, Brigadir Yosua hanya terekam berada di rumah pribadi Sambo dan Putri.
Di Jalan Saguling 3.
Tidak ada rekaman CCTV yang memperlihatkan.
Aktivitas Brigadir Yosua, Ferdy Sambo serta Putri Candrawathi.
Pada 8 Juli 2022 di rumah dinas Ferdy Sambo di Kompleks Polri Duren 3.
Tempat di mana Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat dinyatakan tewas.